Yang terakhir hari ini akan saya laporkan tentang penambahan kasus.
Dari yang kita rawat.
Baik kasus positif terkonfirmasi.
Kemudian pasien yang sudah sembuh.
Dan beberapa pasien yang meninggal dunia.
Data sudah kami tayangkan di layar.
Dan ini bisa dilihat.
Secara garis besar,
Saya sampaikan bahwa ada penambahan kasus baru.
Yang kita catat dari tanggal 19 Maret pukul 12.
Sampai dengan tanggal 20 Maret siang ini.
Ada 60 kasus baru.
Sehingga jumlah total kasus positif adalah tiga ratus.
Kemudian ada penambahan satu kasus yang sembuh.
Sehingga jumlah total kasus yang sembuh.
Dan kemudian ada penambahan kasus yang meninggal.
Sebanyak 7 orang.
Sehingga total kasus yang meninggal menjadi 32 orang.
Ini adalah catatan-catatan yang kita dapatkan.
Dari keseluruhan pergerakan data yang kita dapatkan di hari ini.
Secara rinci bisa dilihat di layar, ini datanya.
Kemudian prosedur yang kita lakukan.
Untuk semua kasus baru.
Begitu pemeriksaan laboratorium selesai.
Maka langsung kita kirimkan ke rumah sakit yang merawat.
Karena ini adalah hak pasien untuk tahu.
Sehingga dokter penanggung jawab pasien.
Bisa langsung memberitahu kepada pasiennya tentang penyakitnya.
Kemudian yang kedua.
Data ini kita kirimkan ke Dinas Kesehatan setempat.
Gunanya adalah untuk melihat identitas, alamat, dan sebagainya.
Secara lengkap dari pasien ini.
Sehingga bisa digunakan sebagai kontak tracing.
Untuk mencari siapa saja yang pernah kontak dekat dengan pasien ini.
Dan kemudian kita harus lakukan pemeriksaan.
Ini adalah upaya kita untuk melakukan.
Mencari, menemukan, dan mengisolasi kasus positif di masyarakat.
Supaya tidak semakin menyebar ke mana mana.
Terakhir, kembali lagi saya ingatkan.
Jaga jarak dalam berinteraksi sosial.
Karena ini adalah cara yang paling efektif.
Cara yang paling mudah.
Dan semua bisa melaksanakan.
Untuk mengurangi kemungkinan terjadinya tularan.
Dari orang yang sakit kepada kita.
Dan tetap tenang.